Ya, KLB Partai Demokrat di Sibolangit, Kabupaten Daerah Sumatera Utara sudah selesai dilaksanakan Jumat malam.
Moeldoko terpilih menjadi Ketua Umum Partai Demokrat versi ini.
KLB yang rencananya digelar dari tanggal 5 hingga tanggal 7 ternyata selesai dalam waktu satu hari.
Bahkan Moeldoko terpilih dengan waktu 4 jam 30 menit.
Setelah terpilihnya Moeldoko, kepengurusan baru bersama formatur akan segera disusun.
Sehingga dalam sepekan diharapkan dapat segera didaftarkan di Kementerian Hukum dan HAM.
Dalam KLB ini, selain memilih Moeldoko, juga dilakukan pembatalan.
Pemecatan terhadap kader dan pengurus Partai Demokrat pada periode 2020 dan 2021.
Sehingga mereka dapat menjadi pengurus, terutama versi KLB ini.
Selain itu, KLB kali ini juga melakukan penghilangan terhadap struktur partai.
Yaitu Majelis Tinggi Partai yang diketuai oleh Susilo Bambang Yudhoyono.
Termasuk mendemisionerkan kepengurusan AHY yang terpilih pada Kongres 2000.
Kita masih menunggu para kader Partai Demokrat yang hari ini akan pulang.
Karena saat ini Sabtu pagi dilakukan rapid test kepada pengurus serta delegasi Partai Demokrat.
Yang akan pulang ke 34 provinsi dan 412 kabupaten kota di Indonesia.
Selanjutnya mereka juga akan bertekad menyusun pengurus baru.
Kepengurusan versi KLB.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.